Aing undang kalian ini bukan untuk bertengkar depan hidung Aing.
Cik atuh mikir.
Soal jurus kacamaya itu soal gampang.
Kapan pun aku bisa mengajarkan kalian.
Tapi ini ada tugas.
3 hari mati ada.
Ada mati ada.
Kasih tahu di mana dia berada.
Di mana kasih petunjuk, aduh.
jangan lupa share dan subscribe
Atau aya di Pajajaran geuning. Aku seperti mengenal mata itu. Mata yang tidak asing bagiku.
Tidak. Ini pasti tipu daya Ratu Junti. Dia memiliki banyak sihir yang bisa.
Mempengaruhi mata manusia. Kanda Prabu. Jangan mendekat.
Ya Allah, apa yang terjadi denganku? Kenapa aku tidak bisa bersuara?
Sejak kapan kau memanggilku Kanda?
Kenapa kau diam saja? Cepat jawab pertanyaanku.
Baiklah kalau begitu. Aku akan menghukum dengan memusnahkan seluruh kesaktian agar.
Kau tidak bisa lagi berbuat kejahatan di muka bumi ini.
Kenapa jantungku berdebar-debar?
Tubuhku terasa sangat sakit.
Apa yang terjadi?
Ada sesuatu yang terjadi pada Bunda.
Apa yang terjadi pada Bunda?
Kalau begitu mimpiku benar.
Sekarang Bunda dalam bahaya.
Di mana ibunda berada sekarang?
Wujud bunda yang sekarang.
Tuhan yang Maha Pelindung seluruh makhluk-makhluknya.
Lindungilah bunda tercintaku.
Di mana pun bundaku berada.
Berikanlah perlindunganmu yang sempurna.
Untuk ibunda yang kucintai.
Sepenuh hatiku ya Allah.
Kenapa kau menangis?
Ini aku, Kanda.
Aku istrimu, Subang Larang.
Apa kau menyesali atas dosa-dosamu?
Jika memang benar.
Mengampuni semua dosa-dosamu.
Dia benar-benar menyesal.
Aku harus memberinya kesempatan untuk hidup.
Ia bisa memperbaiki kesalahannya.
Sekarang kesaktian sudah hilang seluruhnya.
Hiduplah seperti orang biasa.
Seperti penduduk biasa.
Dan gantilah pakaianmu.
Tidak terancam oleh orang-orang yang menaruh dendam.
Atas perbuatanmu di masa
Berilah petunjuk pada suamiku.
Jika yang dihadapannya adalah istrinya, ya Allah.
Jangan pergi, Kanda Prabu.
Jangan tinggalkan aku sendiri di sini.
Kanda, sadarlah Kanda.
Aku tidak mau berpisah kembali darimu.
Aku mencintaimu, Kanda.
Kanda Prabu, jangan pergi, Kanda.
Kanda, jangan tinggalkan aku.
Mereka benar-benar keterlaluan.
Aing keur parusing.
Sia. Hei!
Benar siap.
Bagaimana bisa membalikan jurusku sendiri?
Jurus apa tadi yang kau baru lepaskan kepada kami?
Itu jurus kacamaya.
Ajarkanlah jurus itu kepadaku.
Karena aku sangat membutuhkannya.
Aku yang lebih membutuhkan jurus kaca maya.
Karena aku lebih pantas dari Yudhakara.
Dan aku lebih hebat dari dia.
Beraninya kau berkata seperti itu.
Aing undang kalian ini bukan untuk
Bertengkar depan hidung aing.
Cik atuh mikir.
Kapan pun aku bisa mengajarkan kalian.
Ini ada tugas.
Yang lebih penting.
Yang harus kalian lakukan.
Apa itu, Guru?
Bolak balik Pajajaran.
Tanganku masih belum bisa digerakkan.
Tapi aku tidak boleh.
Aku harus segera mencapai Istana Kumbang.

saya hanya menunjukkan ke kataku
kita harus menstop begini
hanya ada één